Bagaimana orang datang ke sini kalau masakan kita tidak enak?
Jadi Ambo pula yang salah.
Kita diam saja, Mak.
Mama mau lihat kita punya rumah makan ini bangkrut?
Film bertema kuliner sebenarnya sudah ada dari beberapa tahun lalu.
Salah satunya film Tabula Rasa.
Film besutan sutradara Adrianto Dewo pada tahun 2014 ini bahkan sukses.
Jadi film Indonesia pertama yang ikut dalam festival film terbesar di Bulgaria.
Pada Maret 2018 lalu.
Rumah makan Padang, juru masaknyo orang Papua.
Kemudian di tahun 2015 ada film Filosofi Kopi, garapan Angga Dwi Sasongko.
Apa yang kita lakuin tuh nggak ada ujungnya, Dad.
Sukses dengan film pertamanya, film Filosofi Kopi pun berlanjut ke sequel kedua di tahun 2007.
Di 2018 ini, film dengan tema kuliner akan hadir kembali.
Diadaptasi dari novel karya Laksmi Pamuntjak.
Film berjudul Aruna dan Lidahnya akan bercerita soal keragaman kuliner di Indonesia.
Yang dipadukan dengan cerita persahabatan empat orang di usia 30-an.
Kita itu kan di Indonesia banyak banget ya makanan gitu.
Dan buat saya makanan itu adalah.
Hiburan yang paling mudah diakses oleh semua orang.
Hiburan dan tempat pertemuan bagi banyak orang.
Restoran, warung, itu kan mempertemukan banyak orang.
Dan setiap kali pertemuan-pertemuan itu selalu ada diskusi, ngobrol.
Mulai dari yang ribet sampai yang ringan banget.
Dan itu buat saya tuh menyenangkan untuk kita lihat atau kita persembahkan, kita suguhkan buat.
Film produksi Palari Films ini akan kembali mempertemukan.
Akting Dian Sastrowardoyo yang berperan sebagai Aruna dan Nicholas Saputra sebagai Bono.
Film ini juga akan dibintangi oleh Oka Antara dan Hannah Al Rashid.
Menurut aku sih ini adalah kesempatan yang bagus banget buat gue dan Nico sama-sama mulai.
Menawarkan sesuatu yang berbeda lagi buat penonton.
Karena selama ini kan penonton tuh udah nyantol banget, nempel banget kan, kayaknya adegan cintanya.
Si Rangga dan Cinta gitu kan.
Sementara benerannya in real life kan kita bener-bener temen yang nggak kayak gitu sama sekali gitu.
Ini kayaknya justru tugas gue sama lo sebagai aktor tuh adalah untuk selalu menawarkan sesuatu yang baru lagi, sesuatu yang baru lagi.
Film bergenre drama ini mengambil latar di sejumlah kota di Indonesia.
dari jakarta surabaya madura pontianak dan singkawang

Rencananya film ini akan tayang di bioskop pada September 2022.

Jakarta.